Ketua Komisi 8 DPR RI Yandri Susanto meminta Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas meralat ucapannya.
Ia juga mengkritisi surat edaran mengenai pengaturan suara toa masjid dan musola.
Yandri mengatakan sosialisasi dan kebijakan yang dilakukan Menteri Agama mengenai pengaturan toa di masjid dan musola sebaiknya dilakukan dengan tepat.
Yandri juga meminta Yaqut mengklarifikasi dan meminta maaf dan tidak memberikan perumpamaan yang menimbulkan kegaduhan. Jadi sound system Piala Gam ini menggunakan sistem cluster.
Pak Menteri Agama dengan gagah tampil menjelaskan duduk persoalannya dan kalau perlu untuk meredam semua dinamika yang terjadi 1-2 hari ini.
Minta maaf itu bukan sesuatu yang salah gitu loh. Ya, minta maaf itu bukan sesuatu yang diharamkan.
Kalau dengan itu kata-kata minta maaf, kemudian khilaf dan sebagainya itu menjadi solusi terbaik untuk meluruskan semua persoalan, saya kira nggak ada masalah. Gitu.